Sementara itu, tim geologi dari Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG Bandung.
Melakukan penelitian serta pengecekan terhadap lokasi tanah longsor di Desa Clapar, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dari hasil pengamatan sementara, tim geologi mendapati lokasi asal mula longsor yang berada di atas bukit.
Sementara itu relokasi warga korban longsor masih menunggu kajian tim geologi.
Tim geologi yang tiba di lokasi longsor hari Senin langsung melakukan pengamatan.
Dengan menggunakan teropong, tim dari PVMBG Bandung mendapati lokasi mahkota atau tempat asal mula terjadinya longsor.
Mahkota ini berada di lereng bukit yang berada di atas tempat tinggal warga.
Dari hasil pengamatan sementara ini, potensi longsor masih akan terjadi.
Apalagi jika hujan turun, pergerakan tanah masih terjadi.
Warga diminta tidak berada di sekitar lokasi dengan radius 500 meter.
Tiap hujan masih selalu masih bergerak, sehingga masih berpotensi longsornya itu masih tinggi.
Sehingga pada waktu musim hujan itu pada waktu terjadi hujan harus dikosongkan areal ini.
Karena potensinya masih tinggi sehingga posko pun harus dikosongkan.
Pemerintah daerah Banjarnegara hingga kini masih belum memastikan lokasi yang akan digunakan untuk relokasi korban tanah longsor.
Mereka masih menunggu hasil kajian dari tim PVMBG Bandung.
Kita sedang melakukan kajian untuk nanti warga kita relokasi.
Karena dulu juga 2008 sudah pernah terjadi.
Dan ini terjadi lagi, kita relokasi ke tempat yang aman menurut ahlinya, yaitu kajian dari biologis.
Syukur bagai tidak terlalu jauh dari tempat tinggal mereka.
Supaya meninggalkan tempat.
Sementara itu, aparat TNI dan relawan yang berjaga di lokasi longsor terus memantau perkembangan pergerakan tanah ini.
Mereka terus memperingatkan warga untuk tidak mendekat di lokasi longsor.
Karena hujan deras masih mengguyur kawasan ini dan berpotensi terjadinya.

Imam Ambarwoto, Banjarnegara.